Kita ke informasi lain, salah satu negara yang memiliki lokasi pusat pemerintahan yang berbeda dengan ibu kota adalah Malaysia.
Secara resmi ibu kota Malaysia adalah Kuala Lumpur, namun sejak tahun 99 pusat pemerintah Malaysia dipindah ke Putrajaya. Inilah.
Putrajaya dibangun pada tahun 95 dengan biaya
Mencapai 8,1 miliar dolar Amerika atau sekitar 13 triliun rupiah. Pembangunan Putrajaya diprakarsai oleh
dan itu juga menjadi pilihan yang benar karena ketika kita ingin mengubah masin pemerintahan dari kuala lumpur ke putrajaya itu tidak terlalu jauh
Selain lokasi, Putrajaya dipilih karena memiliki kontur tanah yang baik untuk menunjang pembangunan dengan biaya yang relatif rendah.
Dampak sosial ekonomi pun juga terbilang rendah.
Karena sebelum pembangunannya,
Putrajaya adalah kebun kelapa sawit berpenduduk sedikit.
Pembangunan Putrajaya dinilai penting karena minimnya lahan pembangunan di Kuala Lumpur.
Sedangkan pertumbuhan penduduk Malaysia mendorong pertumbuhan aparatur sipil negara.
Di belakang saya ini adalah gedung yang dinamakan Perdana Putra yang merupakan kantor Perdana Menteri Malaysia.
Dan sekelilingnya adalah gedung-gedung kementerian dan juga departemen di bawah kementerian yang semuanya bekerja di bawah komando dari Perdana Menteri Malaysia.
Sebagai kota terintegrasi,
Putrajaya didesain khusus untuk memaksimalkan fungsi pemerintahan.
Selain gedung kementerian, Putrajaya juga meliputi Mahkamah Agung,
Pusat Konvensi Internasional.
Serta kediaman resmi aparatur pemerintahan Malaysia.
Putrajaya juga dicanangkan sebagai Green City.
40%. You can see the difference in efficiency.
Of course, yeah, where they can have the full time working in Putrajaya from
8 to 5. Eh. Coming to Putra, I
Coming to work within 10 to 15 minutes.
And going back.
At the same rate, I mean 10 to 15 minutes.
They are still fresh in the office when they come to work.
Untuk menunjang kehidupan warga, Putrajaya juga dilengkapi dengan mal, sekolah, serta taman rekreasi.
Pemerintah juga menyediakan bus jemputan dan bus umum.
Hanya saja tidak seluruh kota pemerintah berada di Putrajaya.
Tiga kementerian masih bertahan di Kuala Lumpur.
Kuala Lumpur juga tetap menjadi pusat perekonomian Malaysia.
Dan lokasi kedudukan Yang di-Pertuan Agong Malaysia dan Parlemen.
Selain menjadi pusat pemerintahan,
Putrajaya juga menjadi ikon wisata di Malaysia yang ramai dikunjungi.
Oleh wisatawan domestik dan juga mancanegara.
Salah satu lokasi yang ramai dikunjungi adalah Tasik Putra.
Yang merupakan danau buatan seluas 650 hektar.
Menawarkan atraksi seperti pelayaran ataupun cruise.
Wisatawan juga biasa berkunjung ke Masjid Putra.
Atau berfoto di jembatan ikonik Putra.
Karena banyaknya wisatawan yang berkunjung,
Putrajaya juga dilengkapi pujasera, pusat informasi, dan bus wisata.
Bekerja di Putrajaya.
Warga Malaysia sendiri bisa menjangkau kota ini.
Menggunakan bus atau kereta cepat.
Mumtazah Chatradiningrat, Putrajaya, Malaysia.